Setelah 550 lebih pembalap MotoGP dan kru serta tim Dorna Sport tiba di Bandara Internasional Zainuddin Abdul Majid, Lombok, Senin sore.
Kargo yang membawa motor dan mesin tiba pada malam harinya sekitar pukul 21.30 waktu Indonesia Tengah.
Motor dan mesin tersebut diangkut menggunakan pesawat kargo Qatar Airways Boeing 777.
Otoritas bandara kemudian melakukan bongkar muat hingga sekitar pukul 12 malam.
Kargo dengan bobot diperkirakan sekitar 200 ton tersebut akan diangkut sebanyak dua kali menggunakan pesawat yang sama.
Itu kan dua pesawat ya, dua pesawat nanti kontainer itu jumlahnya.
Yang jelas kan untuk latihan pramusim dengan 500 sekian rider dan pendukung, ya kan.
Logistik tersebut diangkut menggunakan truk tronton menuju sirkuit Mandalika.
Dengan pengawalan ketat dari aparat kepolisian.
Penjagaan ketat dilakukan untuk menghindari terulangnya kasus unboxing logistik pembalap di sirkuit Mandalika.
Lalu Rahmat Junaidi, Lombok, Nusa Tenggara Barat.